Bergerak dari markasnya di Jalan Pengayoman,
Aparat Polsek Panakukang menuju ke perkampungan padat penduduk di Makassar.
Utamanya yang memiliki kondisi ekonomi lemah.
Salah satunya di sebuah pos aktivitas warga yang disulap menjadi kios.
Sekaligus sekolah darurat di Jalan Adiaksa Baru, Kelurahan Masale.
Inilah Seli alias sekolah internet keliling.
Bermodal telepon pintar masing-masing.
Aparat Polsek Panakukang khususnya anggota Bayangkara Pembina Keamanan.
Dan Ketertiban Masyarakat Babin Kamtibmas.
Akan menyambangi titik-titik kelompok siswa yang membutuhkan jaringan internet.
Karena ada aktivitas berkumpul, protokol kesehatan tetap menjadi perhatian utama.
Maka anggota polisi, khususnya polisi wanita yang pada hari ini berulang tahun ke-72.
Membagi-bagikan masker pada para siswa.
Untuk launching ini dan adanya sale ini yaitu.
Dengan adanya masa pandemik dan kebutuhan masyarakat.
Khususnya anak-anak untuk melaksanakan sekolah dan kesulitan mendapatkan wifi gratis.
Alhamdulillah kami mempunyai ide dan inovasi dengan bersama para Binmas.
Untuk melakukan sekolah online keliling.
Jadi para Binmas dengan memakai hotspot di handphonenya.
Dia akan berkeliling ke wilayahnya masing-masing.
Para anggota Babin Kamtibmas Polsek Panakukang.
Akan dikerahkan tiap hari sekolah pagi maupun siang.
Atau jam belajar daring di 11 titik tiap kelurahan.
Program ini pun disambut antusias para siswa.
Bisa belajar, bisa membaca, bisa menulis, dan bisa melihat soal.
Dan itu dapat dari apa? Dari fasilitas apa ini?
Hotspot ya, dari mana dapat hotspotnya tadi?
Seiring program sekolah internet keliling atau SELI berjalan.
Aparat Polsek Panakukang akan menambahkan perangkat jaringan internet yang lebih besar.
Seperti modem atau wifi.
Tidak lagi lewat telepon pintar mereka yang terbatas hanya untuk 4 unit pengguna.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.